Polisi juga menangkap satu orang terduga teroris di Payakumbuh, Sumatera Barat.
Penangkapan berlangsung pukul 9.30 waktu setempat.
Lokasi tepatnya berada di Desa Balai Nan Duo, Payakumbuh, Sumatera Barat.
Densus 88 Polri bantu Satuan Brimob Polda Sumbar dan Polres Payakumbuh.
Tim menangkap satu orang laki-laki terduga teroris yang terkait jaringan Solo.
Tersangka saat ini dibawa ke markas Brimob Padang Panjang untuk dilakukan pemeriksaan.
Polisi menyebut peranan tersangka yaitu membeli bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat bahan peledak dan bom.
Proses penangkapan berlangsung lancar tanpa ada perlawanan.
Penangkapan terduga teroris juga terjadi di Sumatera Utara.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Yan Prabudi.
Ian, bisa Anda konfirmasi tentang adanya penangkapan satu orang teroris di sana?
Ya, Andra, pukul 12 siang tadi terkonfirmasi bahwa salah seorang terduga teroris berinisial S.
Ditangkap di sebuah rumah di Kecamatan Biru-Biru, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Oleh petugas Densus 88 bekerjasama dengan pihak kepolisian daerah Sumatera Utara.
Dan saat ini tersangka terduga teroris tersebut yang berinisial S sudah berada di markas Komando Brimob Polda Sumatera Utara.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
S ini memang sudah dicari atau menjadi daftar pencarian orang atau DPO sejak 5 bulan yang lalu.
Karena diduga terkait dengan jaringan terorisme yang sudah ditangkap di Batam pada beberapa bulan lalu atau Agustus lalu.
Dan keberadaannya diketahui di Sumatera Utara sehingga pihak Densus 88 kemudian melakukan penangkapan.
Di lokasi ini. Belum diketahui apa yang menjadi rencana dari S ini berada di Sumatera Utara atau di Kabupaten Deli Serdang.
Namun pihak kepolisian daerah Sumatera Utara menyatakan bahwa rumah yang ditinggali oleh S ini merupakan rumah kerabatnya atau keluarganya.
Dan sampai siang tadi informasi yang saya terima, proses pemeriksaan di lokasi atau di rumah tertangkapnya S ini masih dilakukan.
Tim penjinak bom masih melakukan pencarian apakah di rumah tersebut terdapat bahan peledak atau bom atau bahan-bahan lain yang dijadikan barang bukti.
Namun sampai dengan siang tadi memang pihak Kepolisian Daerah Sumatera Utara lewat Kepala Kepolisian Daerah Sumatera Utara menyatakan bahwa belum ada barang bukti yang didapat.
Artinya belum ada bom ataupun bahan peledak yang didapat di rumah tersebut.
S ini sudah lama dicari, sudah 5 bulan dicari dan akhirnya ditemukan dan ditangkap di Kabupaten Deli Serdang.
Ya baiklah, terima kasih korespondensi Indonesia.
Yan Prabudi langsung dari Medan, Sumatera Barat.